Presiden Joko Widodo memberi arahan kepada para petinggi Polri seluruh Indonesia.
Menuntut perbaikan internal di tubuh Polri.
Berbagai hal yang dinilai bisa menurunkan tingkat kepercayaan publik menjadi sorotan.
Seperti judi, narkoba, serta gaya hidup lain yang bersifat pelanggaran.
Seberapa masif pelanggaran yang terjadi dan apa yang perlu dilakukan kepolisian?
Untuk meningkatkan kepercayaan publik.
Kita bahas dalam dialog malam ini bersama M. Nasir Jamil.
Anggota Komisi 3 DPR RI. Selamat malam, Pak Nasir.
Dan ada Bambang Rukminto, pengamat kepolisian dari ISES.
Selamat malam, Pak Bambang.
Pak Nasir, hari ini kita melihat ada momen langka.
Ya, kalau kita bisa katakan demikian.
Ada hampir 600 pejabat Polri, termasuk juga Kapolda.
Kemudian Kapolres diundang ke Istana Negara.
Ada yang bergabung secara fisik maupun juga secara hibrid.
Begitu dengan beberapa persyaratan.
Nah, Anda melihatnya bagaimana?
Karena ada sejumlah pihak yang kemudian menganggap ini sebagai momen yang historis.
Kemudian patut diapresiasi.
Anda sendiri melihatnya bagaimana, Pak Nasir?
Pertama, saya percaya bahwa presiden pasti sudah mendapatkan informasi ya.
Terkait berbagai macam persoalan internal yang dialami oleh Kepolisian Republik Indonesia.
Dan momentum mengundang para anggota Polri, perwira menengah, bahkan juga perwira tinggi.
Dengan tidak boleh membawa tongkat, ya, kemudian juga tidak boleh kemudian memakai topi.
Dan juga mereka berbaris dari meeting point ya menuju istana.
Itu sepertinya ya ingin mengatakan kepada para anggota Polri.
Bahwa mereka harus selalu ya bersama rakyat.
Kenapa? Karena tidak bisa kita pungkiri juga bahwa tongkat, ya kemudian topi.
Dan simbol-simbol yang ada di baju dinas anggota Polri.
Itu juga kadang apa ya istilahnya itu bisa ya membangun over confident.
Yang.
Sering kita lihat seperti itu ya.
Meskipun itu masih bisa diperdebatkan.
Tapi paling tidak dengan berjalan kaki ya.
Sebenarnya sih santai saja ya, tidak ada yang luar biasa dari apa yang dilakukan oleh presiden.
Tapi dengan cara seperti itu ya presiden ingin mengatakan bahwa ya.
Polri harus solid ya.
Harus solid, mereka berjalan bersama sama ya.
Oke, kalau kemudian akhirnya dengan larangan larangan yang kemudian ditentukan begitu.
Lalu juga termasuk juga tidak membawa ajudan begitu ya.
Jadi Presiden ingin membangun atau ingin mengembalikan citra kepolisian.
Ada pesan itu sebetulnya juga, Anda melihatnya begitu ya, Pak Nasir?
Iya, karena Polri itu sama seperti TNI, mereka berasal dari masyarakat.
Nah, oleh karena itu mereka harus merakyat gitu ya.
Artinya mereka juga apa yang mereka miliki, tongkat, ya, kemudian simbol-simbol.
Yang ada di baju mereka itu tidak membuat mereka jauh dengan masyarakat. Gitu.
Jadi di satu sisi ini hal yang biasa ya, karena.
Tapi di sisi lain juga kemudian masyarakat menilai.
Ya polisi ya.
Nah, jadi presiden ingin membawa anggota Polri ke istana.
Tanpa ada hal hal yang tadi dilarang dalam mereka masuk ke ruang istana tersebut.
Oke, sekarang saya ke Pak Bambang.
Pak Bambang, kalau tadi Pak Nasir mengatakan ini adalah hal yang biasa.
Anda yang tentunya begitu mengamati institusi kepolisian.
Melepaskan tongkat, tidak membawa ajudan dan lain sebagainya itu.
Sebetulnya seberapa besar penyesuaian yang kemudian harus dilakukan oleh
Para pejabat-pejabat baik itu tingkat pamen maupun pati.
Untuk masuk ke Istana Negara dengan sejumlah persyaratan itu?
Saya setuju yang apa yang disampaikan oleh Pak Nasir tadi ya.
Bahwa ini terkait dengan bahasa simbol gitu loh.
Presiden Jokowi sering kali memang menyampaikan.
Simbol simbol terkait dengan kebijakan kebijakannya gitu loh.
Kemarin juga ketika datang di Kanjuruhan, ketika ada tragedi Kanjuruhan kemarin.
Juga menyampaikan simbol simbol dan undangan untuk Kasatwil.
Semua Kasatwil ke istana, ini pun juga salah satu bentuk simbol dari Pak Jokowi.
Terkait dengan problematika di.
Kepolisian yang selama 3 bulan ini terjadi.
Kepercayaan masyarakat kepada kepolisian selama 3 bulan ini sangat menurun.
Dan ini tidak lepas dari perhatian Presiden.
Pak Listio sebagai Kapolri sepertinya saya melihat agak kesulitan.
Untuk mengkonsolidasikan internalnya.
Makanya Presiden sepertinya ingin pasang badan untuk memberikan dorongan kepada Kapolri.
Mengkonsolidasikan jajarannya seperti itu.
Dengan melepas tongkat, kemudian melepas topi.
Bahwa semua Kasatwil itu diberikan semacam warning.
Bahwa jabatan pangkat itu tidak ada apa-apanya di hadapan presiden.
Saya membacanya seperti itu.
Semuanya bisa dilepas kapan saja.
Semuanya bisa dihentikan kalau presiden mau.
Makanya jangan macam-macam, jangan menyalahgunakan kewenangan yang diberikan negara kepada Anda.
Saya membacanya seperti itu.
Oke, jadi artinya ini adalah simbol kemarahan atau simbol pasang badan sebenarnya Anda menerjemahkannya, Pak Bambang?
Satu sisi untuk Pak Kapolri, Presiden ini pasang badan.
Tetapi untuk jajaran di
Apa itu di bawah Kapolri, ini adalah warning bahwa semuanya bisa dilepas.
Jabatan itu tidak ada apa-apanya.
Sewaktu-waktu bisa saya copot kalau Anda menyalahgunakan kewenangan yang sudah diberikan negara kepada Anda.
Dan tentunya warning ini pun juga kepada Pak Kapolri.
Kalau Pak Kapolri masih tetap maju mundur, maju mundur, tidak tegas ya apa boleh buat.
Presiden juga akan melakukannya.
Nah, tapi yang kemudian menjadi pertanyaan, apa urgensinya sebetulnya Presiden sampai harus bertemu langsung dengan hampir 600 perwira Polri langsung di Istana Negara?
Ya, ini kan fenomena yang baru pertama kali ya.
Saya melihatnya baru pertama kali seorang.
Semua jajaran Kasatwil dikumpulkan dalam sebuah
Kalau kemudian dalam acara-acara hari ulang tahun Bhayangkara atau kegiatan-kegiatan lainnya.
Itu bisa saja terjadi.
Tapi dalam konteks ini adalah suatu yang kekhususan.
Karena mungkin melihat kondisi problematika di kepolisian selama 3 bulan yang terjadi selama 3 bulan ini.
Seperti itu, Mbak Eva.
Pak Nasir, Anda melihatnya sama seperti kacamata Pak Bambang tadi?
Bahwa sebetulnya.
Presiden ini di satu sisi juga menunjukkan kemarahannya soal bagaimana kemudian jabatan itu bisa dengan mudah dicabut.
Tapi juga di satu sisi presiden sebetulnya juga pasang badan untuk Kapolrinya.
Kalau kita merujuk kepada Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2002 tentang Kepolisian Republik Indonesia.
Maka Kapolri itu bertanggung jawab kepada presiden.
Presiden ingin memastikan.
Ingin memastikan kesoliditan apa.
institusi kepolisian Republik Indonesia dengan gonjang ganjing atau gempa.
Dalam tanda kutip.
Yang dialami oleh institusi kepolisian beberapa waktu lalu.
Jadi sebagai dalam tanda kutip komandan tertinggi di institusi kepolisian.
Presiden perlu ya menjaga moralitas ya anggota Polri.
Apalagi presiden juga sudah mewanti-wanti ya.
Kepada jajaran kementerian terkait dengan ancaman resesi global.
Yang katanya juga akan masuk ke Indonesia.
Nah, ini kan harus diantisipasi agar situasi keamanan dan ketertiban di tengah-tengah masyarakat itu bisa kondusif.
Sebab kalau ini tidak bisa diantisipasi atau kalau ini kemudian masuk ke Indonesia.
Lalu kemudian jajaran kepolisian Republik Indonesia tidak mampu mengantisipasinya.
Ini akan berpotensi.
Ya, chaos.
Nah, karena itu sebagai garda terdepan yang menjaga keamanan dan ketertiban di tengah-tengah masyarakat.
Polisi ini kan harus memiliki moralitas tinggi.
Dengan berbagai macam kegiatan.
Atau katakanlah peristiwa peristiwa yang menurunkan kepercayaan publik kepada kepolisian Republik Indonesia.
Maka ini kan sangat mengganggu tugas-tugas kepolisian terkait dengan ancaman resesi ekonomi global.
Itu kemudian terjadi juga di Indonesia.
Oke, tapi kalau kemudian presiden sampai harus turun tangan.
Turun langsung untuk ikut memperbaiki citra Polri.
Memang seberapa buruk sebetulnya citra Polri saat ini di mata masyarakat sebetulnya, Pak Nasir?
Itu nggak bisa kita pungkiri dan memang saya katakan seperti orang terjun bebas tanpa parasut.
Jadi ini kan harus dicermati bersama ya.
Berbeda dengan TNI yang menjaga pertahanan ya.
Menjaga teritorial dalam arti kedaulatan negara kesatuan Republik Indonesia.
Sehari-hari polisi itu bersama masyarakat.
Boleh dikatakan 24 jam anggota Polri itu bersama masyarakat.
Nah, oleh karena itu berbagai macam kejadian yang menimpa institusi kepolisian.
Itu kan harus segera dipulihkan.
Pandangan saya adalah menjaga moralitas.
Jangan sampai ya, jangan sampai kemudian peristiwa-peristiwa itu.
Kemudian menurunkan semangat, ya, menurunkan moralitas anggota kepolisian Republik Indonesia.
Soal distrust ya publik kepada kepolisian.
Itu saya pikir sudah juga menjadi rahasia umum.
Dan itu juga diakui oleh Kepala Kepolisian Republik Indonesia.
Pasca terjadi misalnya kejadian Duren 3 yang melibatkan mantan.
Kadipropam dan jajarannya itu.
Itu kan kepercayaan publik menurun.
Dan sekarang berusaha untuk dinaikkan kembali, tiba-tiba ada kejadian yang menimpa.
Irjen Pol Teddy Minahasa.
Jadi apa namanya, upaya untuk membangkitkan moral, menaikkan moral.
Anggota kepolisian tiba tiba dihadapkan dengan peristiwa.
Yang menurut saya itu bukan peristiwa biasa.
Oke, Pak Bambang, Anda melihatnya bagaimana?
Seberapa parahkah begitu situasi kepercayaan publik?
Sebetulnya terhadap institusi kepolisian dengan mulai dari peristiwa Ferdy Sambo,
Kemudian ada tragedi Kanjuruhan, lalu hari ini tiba-tiba ada Teddy Minahasa.
Anda melihatnya bagaimana?
Sejak peristiwa pembunuhan di Duren 3 itu memang kepercayaan masyarakat.
Kepada kepolisian sangat menurun.
Naik kembali ketika Verdi Sambo ditetapkan menjadi tersangka.
Tapi kemudian kembali turun ketika proses itu tertunda-tunda.
Proses sidang etik obstruction of justice terkait dengan para pati.
Juga sampai sekarang juga belum dijalankan, ini menurun kembali.
Ditambah lagi dengan tragedi Kanjuruhan yang
Pernyataan-pernyataan dari kepolisian hanya membuat narasi-narasi.
Yang terasa tidak memiliki empati kepada para korban.
Ini juga menurunkan, semakin menurunkan kepercayaan masyarakat kembali.
Dan sampai sekarang juga belum ada penetapan siapa yang paling bertanggung jawab.
Terkait dengan hilangnya nyawa 132 saudara-saudara kita di Malang dan sekitarnya.
Hari ini muncul penetapan tersangka Irjen Teddy Minahasa terkait dengan pelanggaran narkoba.
Ini poin sebenarnya terkait dengan penetapan Teddy Minahasa.
Ini ada poin karena artinya kepolisian melakukan tindakan tegas.
Dan ada upaya bersih-bersih di internal.
Tetapi ini saja tidak cukup karena Kanjuruhan yang sudah menghilangkan 132 nyawa.
Itu belum tersentuh sama sekali.
Belum ada penetapan siapa yang bertanggung jawab gitu loh.
Makanya tidak menutup kemungkinan asumsi asumsi di luar juga akan muncul bahwa.
Penetapan Teddy Minahasa ini adalah pengalian isu terkait dengan ketidaktuntasan penyelesaian kasus di Kanjuruhan seperti itu.
Makanya memang kerja kepolisian ini harus lebih cepat, lebih keras, lebih tepat.
Dan tidak bisa ditunda-tunda lagi untuk membangun kepercayaan masyarakat.
Semakin ditunda, ini akan semakin menurunkan kepercayaan masyarakat kembali.
Masyarakat sudah apatis dengan narasi narasi yang dibangun oleh kepolisian.
Dengan menyalah-nyalahkan masyarakat kembali.
Makanya upaya-upaya untuk memulihkan citra kepolisian.
Itu harus dengan tindakan tindakan yang konkret, transparan, dan akuntabel.
Dan salah satu contoh yang dilakukan oleh Presiden.
Tadi pagi, ini sebenarnya ada dorongan bagi Kapolri untuk membangun itu gitu loh.
Hanya tinggal sekarang bagaimana sikap Kapolri ke depan.
Kalau Kapolri masih ragu ragu dan tidak segera menuntaskan semua kasus.
Terkait dengan Verdi Sambo, terkait obstruction of justice di
Terkait dengan kasus Sambo, kemudian terkait dengan siapa yang bertanggung jawab dalam Kanjuruhan.
Ini akan semakin menurun juga, seperti itu. Tidak akan memberikan efek apa-apa. Seperti itu.
Nah, itu dia yang kemudian menjadi pertanyaan.
Seberapa besar kemudian momentum pertemuan Presiden dengan para petinggi Polri ini?
Bisa dimaksimalkan untuk memulihkan kepercayaan publik terhadap institusi Polri.
Kita akan bahas sesaat lagi.
Pak Bambang dan juga Pak Nasir. CNN Indonesia Newscast akan segera kembali.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Sebelum kita lanjutkan dialog, kita akan simak pernyataan Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo.
Usai bertemu dengan Presiden Joko Widodo pada hari ini terkait arahan Presiden.
Terhadap ratusan perwira yang hadir di Istana Negara hari ini?
Hal-hal yang sifatnya.

Tingkat kepercayaan publik terkait dengan gaya hidup.
Hal-hal yang bersifat pelanggaran.
Tentunya ini menjadi arahan dari Bapak Presiden.
Dan kami akan tindak lanjuti untuk melakukan langkah-langkah dan tindakan tegas.
Termasuk juga tentunya pemberantasan judi online.
Hal-hal yang tentunya sangat mengganggu dan meresahkan masyarakat.
Iya, langsung saja saya ke Pak Bambang dulu.
Pak Bambang, setelah kemudian menyampaikan arahan Presiden.
Salah satu yang kemudian diumumkan adalah tindakan tegas terhadap Jenderal Bintang 2.
Yang diduga terindikasi terlibat dengan kasus narkoba.
Apakah ini menjadi salah satu upaya Kapolri untuk menunjukkan bahwa memang arahan presiden
Langsung ditindaklanjuti dengan cepat begitu, Pak Bambang.
Sepertinya arahan presiden langsung ditindaklanjuti seperti itu.
Karena terkait dengan penetapan tersangka Irjen TM ini kan berbarengan.
Meskipun tadi Kapolda Metro menyampaikan bahwa penyelidikan terkait kasus ini kan tidak terjadi semalam.
Tapi sudah seminggu yang lalu gitu.
Dan ini pengembangan kasus yang terjadi di Polda Metro seperti itu.
Hanya saja memang ini menjadi poin, starting point terkait dengan bersih-bersih di internal.
Hanya saja saya melihat bahwa ini tidak akan menjadi apa-apa.
Tidak akan menjadi momentum kalau langkah langkah selanjutnya ini tidak dilakukan secara cepat dan tegas.
Kita melihat seminggu yang lalu misalnya di Polda Papua ada seorang bintara yang melakukan tindakan tidak etis menjilat kue ulang tahun.
Untuk HUT TNI, kemudian langsung 2 hari dilakukan PTDH, sidang etik.
Seharusnya untuk perwira tinggi ini dalam 2 hari ini juga harus ada sidang etik dan segera di PTDH.
Kalau ini benar benar dijadikan momentum, hal hal seperti itu harus segera dilakukan dan dijadikan contoh bersih bersih itu benar benar dilakukan secara cepat oleh Kapolri.
Kalau hal itu bisa dilakukan, tentunya masyarakat bisa memulihkan.
Mengobati rasa.
kecewa masyarakat yang selama ini karena tertundanya banyak kasus yang selama ini terjadi seperti itu, Pak Eva.
Oke, masih banyak sebetulnya pekerjaan rumah yang harus dituntaskan oleh Kapolri.
Kalau Pak Nasir, DPR tentunya meminta ada perbaikan struktural dan kultural begitu ya di saat rapat kerja begitu ya dengan Kapolri. Nah,
Sejauh ini bagaimana upaya yang kemudian sudah dilakukan?
Ya, tentu saja sebagai institusi yang memiliki fungsi pengawasan, kita senantiasa mengingatkan kepada Kapolri dan jajarannya untuk mengubah ya aspek kultural yang selama ini memang agak tertatih-tatih ya untuk diubah ya.
Bisa jadi memang karena banyak hal ya, dan itu faktor-faktornya juga atau variabelnya juga tidak sedikit.
Kenapa kemudian aspek kultural sampai hari ini masih tertatih-tatih untuk direalisasikan.
Nah, karena itu beberapa ucapan, pernyataan dari Kapolri Jenderal Sigit patut kita apresiasi ya, soal apa namanya, soal ikan busuk ya.
Di mana ikan busuk itu ada di kepalanya.
Itu kan ingin memberitahukan bahwa pimpinan pimpinan kepolisian.
Di tingkat wilayah, di tingkat kabupaten kota, Polres ya, atau Kapolres.
Itu harus bisa menjadi teladan bagi anggotanya yang ada di bawah.
Nah, karena itu ketika peristiwa Teddy Minahasa yang masih diduga menjual barang bukti narkoba.
Akhirnya kan persepsi masyarakat berpikir begini ya.
Selevel perwira tinggi saja berani melakukan itu, apalagi yang ada di bawahnya.
Sehingga kemudian masyarakat mengingatkan kita soal pepatah Indonesia.
Bahwa guru kencing berdiri, murid kencing berlari.
Nah, ini persepsi yang terbangun di tengah-tengah masyarakat.
Dan tidak bisa kita salahkan kalau masyarakat kemudian punya persepsi seperti itu.
Sekelas bintang saja berani melakukan itu, apalagi yang di bawahnya.
Kalau kemudian yang timbul adalah persepsi masyarakat yang justru negatif.
Apa yang kemudian harus dilakukan Kapolri kalau begitu?
Tadi Pak Bambang katakan harus lebih cepat.
Nah, kalau DPR melihatnya bagaimana?
Apalagi tadi DPR mengatakan ini jalannya tertati-tati.
Apa sih yang menyebabkan ini tertatih-tatih?
Makanya sebagai anggota Komisi 3.
Saya berharap kepada Kapolri, Jenderal Sigit dan jajarannya.
Untuk segera ya menginventarisasi hambatan-hambatan.
Untuk menghadirkan aspek kultural yang kondusif.
Dan kemudian itu bisa meningkatkan kembali kepercayaan publik kepada institusi kepolisian.
Yang kedua, kami juga berharap agar di tahun 2022 ini.
Kepolisian Republik Indonesia sudah harus bisa membenahi ya internal di kepolisian.
Sehingga di tahun 2023 tidak ada lagi gempa-gempa susulan.
Yang itu kemudian menurunkan kepercayaan publik kepada institusi kepolisian.
Nah, karena itu tidak ada jalan lain kecuali ya pembinaan dan pengawasan yang melekat.
Menjadi harga mati bagi pimpinan di kepolisian.
Agar kemudian seluruh tindakan tindakan anggotanya itu bisa dikontrol dengan baik.
Kenapa? Karena kita akan menghadapi ya tahun politik ya di tahun 2023 dan 2024.
Menjelang tahun politik 2024 kita memasuki tahun politik.
Belum lagi dalam tanda kutip seperti saya katakan ada ancaman ya resesi ekonomi global.
Yang bisa saja masuk ke Indonesia.
Jadi itu harapan kami dengan anggaran yang dialokasikan kepada institusi kepolisian.
Maka Kapolri diharapkan bisa memastikan bahwa di tahun 2023 tidak ada lagi.
Gempa-gempa susulan.
Yang dialami oleh internal Kepolisian Republik Indonesia.
Oke, tidak ada gempa-gempa susulan ini karena memang masalahnya sudah selesai atau bagaimana?
Jangan sampai kemudian gempa-gempa ini tidak muncul karena memang tidak terungkap.
Karena memang gempa yang belakangan menimpa Polri ini luar biasa begitu dan bertubi-tubi.
Begitu, Pak Nasir. Iya, itu sebabnya saya pikir kenapa presiden dalam tanda kutip perlu turun tangan.
Mengundang seluruh Kapolres dan juga perwira tinggi.
Artinya kalau masih ada gempa-gempa susulan setelah presiden memberikan pengarahan.
Wah, saya mungkin kita tidak bisa berkata-kata lagi alasan apa yang harus kita sampaikan.
Kalau sudah presiden menyampaikan itu di hadapan mereka langsung.
Kemudian masih ada hal-hal kejadian-kejadian yang kemudian menggores ya kepercayaan publik kepada institusi kepolisian.
Kami juga tidak tahu apa lagi yang harus kita lakukan.
Nah, karena itu saya berharap presiden juga harus melihat ini bukan hanya aspek kultural.
Tapi juga regulasi yang kemudian mengatur institusi kepolisian juga harus dievaluasi oleh presiden.
Sebab kita tahu bahwa Undang-Undang Nomor 2 tahun 2022, tahun 2002 maksud saya,
Itu sudah hampir 20 tahun, dua dasawarsa ya, dan itu cukup lama.
nah karena itu saya dengar juga kita harus melihatnya
Karena kepolisian sudah ada kajian terkait dengan upaya untuk merevisi Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2000.
Tentang Kepolisian Republik Indonesia.
Jadi aspek kultural, ya, aspek kelembagaan itu juga tidak boleh dilepaskan dengan regulasi.
Yang mengatur fungsi, tugas, dan kewenangan yang dimiliki oleh kepolisian.
Tapi sekali lagi memang tidak mudah memang ya mengelola anggota Polri.
Dari Sabang sampai Merauke ya, yang jumlahnya cukup besar.
Di mana mereka juga dihadapkan dengan masalah-masalah yang ada di lingkungan mereka.
Dan tentu saja godaan juga tidak sedikit kepada mereka.
Nah, karenanya pengawasan yang melekat, pembinaan yang rutin itu tidak boleh diabaikan oleh pimpinan.
Baik di tingkat Polda maupun di tingkat Polres atau Polresta di lingkungan Kepolisian Republik Indonesia.
Jadi kalau presiden sudah bertemu langsung, menyampaikan arahan langsung.
Maka tidak ada lagi ya gempa-gempa susulan baik di tahun 2022 maupun di 2023.
Oke, Pak Bambang, Anda melihatnya bagaimana dengan pertemuan langsung oleh Presiden ini?
Tidak akan ada lagi gempa-gempa susulan. Apakah semudah itu kemudian?
Saya melihatnya begini, problem di kepolisian ini kan tidak terjadi serta-merta saat ini saja.
Tetapi ini akumulasi dari sekian lama reformasi di tubuh kepolisian ini dijalankan.
Tetapi reformasi di kepolisian ini ternyata tidak menumbuhkan hasil yang signifikan.
Reformasi struktural, terus kemudian reformasi.
Terus kemudian kultural, apalagi kultural ya.
Sebenarnya kepolisian ini bisa mencontoh di keamanan industri ya.
Terkait dengan bagaimana merubah kultur di PT KAI.
PT KAI itu bagaimana kita melihat sebelumnya para penumpang di kereta api itu.
Sebegitu semrawutnya ternyata sekarang bisa tertib.
Artinya di sini harus membuat sistem gitu loh.
Kita tidak bisa menyerahkan reformasi ini pada sosok seorang Kapolri.
Atau seorang yang pemimpin di tubuh kepolisian, Kapolda, Kapolres.
Tanpa ada sistem yang diperbaiki.
Saya melihat undangan dari presiden ini pun juga seperti itu.
Artinya apa? Kapolri selama 3 bulan ini itu tidak mampu untuk melakukan reformasi.
Dan untuk mempercepat.
Melakukan percepatan-percepatan terkait penyelesaian kasus.
Makanya Presiden harus turun tangan dengan melakukan konsolidasi seluruh jajaran di internal kepolisian.
Ini satu sisi memang bagus, tapi sisi lain juga menunjukkan.
Menunjukkan citra bahwa Kapolri ini butuh bantuan gitu loh.
Untuk memikirkan masalah-masalah di kepolisian.
Kalau ini bisa dipecahkan bersama.
Parlemen juga memberikan dukungan untuk mempercepat perubahan perubahan struktural di kepolisian.
Saya rasa ke depan kepolisian ini bisa ditata lebih bagus seperti itu.
Kalau tadi Pak Nasir katakan harapannya tentunya sudah Presiden turun tangan.
Tidak akan ada lagi gempa-gempa begitu ya.
Tapi kalau kemudian ada gempa yang kemudian terjadi lagi.
Seberapa kritis sebetulnya posisi Kapolri saat ini?
Ya, saya melihat bahwa ini adalah warning terakhir Presiden pada Kapolri ya.
Karena kalau di kasus Sambo kemarin Presiden sudah melakukan teguran beberapa kali.
Sekarang presiden sudah terjun langsung untuk membantu untuk mengkonsolidasikan internal kepolisian.
Artinya ini adalah puncak peringatan Presiden kepada Kapolri untuk bisa lebih tegas.
Untuk lebih cepat untuk melakukan pembenahan internal.
Dan untuk memberikan pelayanan pelayanan kepada masyarakat terkait dengan perlindungan.
Pengayuman keamanan ketertiban masyarakat yang lebih bagus dan lebih humanis.
Transparan dan akuntabel tentunya seperti itu.
Oke, terakhir seberapa optimis kalau begitu Kapolri saat ini bisa benar-benar melakukan.
Apa yang kemudian diharapkan oleh DPR tadi, reformasi struktural, elementer, kultural?
Ya, semuanya kembali kepada keberanian Kapolri sendiri.
Kita tidak bisa memaksa seberapa jauh tingkat keberanian Kapolri itu untuk melakukan.
Tentunya kalau selama ini beliau menyampaikan pernyataan pernyataan yang tegas.
Terkait memotong kepala ikan yang busuk, kemudian melakukan bersih bersih internal.
Mencopot para pelanggar, ini harus dilakukan tidak sekedar narasi-narasi saja.
Tetapi harus segera dilakukan.
Yang memiliki integritas dan layak untuk menjadi polisi yang profesional dan dipercaya seperti itu.
Oke, Pak Nasir, sebagai salah satu pihak yang tentunya memberikan restu terhadap kepemimpinan Kapolri.
Saat ini apa yang ditunggu oleh DPR dari Kapolri?
Langkah-langkah Kapolri Pak Sigit menurut saya juga sudah menunjukkan keberaniannya.
Dan itu tentu harus kita dukung ya, harus kita jaga.
Dan sebenarnya ada sisi lain yang saya lihat ya.
Sebagai mantan ajudan presiden, ya, maka Jenderal Sigit itu ingin.
Diberitahu oleh presiden.
Bahwa presiden sebagai penanggung jawab yang paling tinggi.
Itu memberikan dukungan moral dan struktural kepada Kapolri.
Nah, karena itu ayo kita benahi kepolisian Republik Indonesia.
Dan jangan ada ketakutan, jangan ada keraguan ya terkait upaya untuk membersihkan internal kepolisian Republik Indonesia.
Mulai dari jenderal sampai kopral.
Kalau memang busuk, maka kepalanya yang harus dipotong.
Jadi sinyal ini saya pikir harus ditangkap oleh Kapolri Jenderal Sigit.
Karena apa pun ceritanya kan itu berdampak juga kepada presiden.
Karena pernah menjadi ajudan presiden.
Maka nanti orang akan mencoba untuk menerka-nerka.
Jangan-jangan ada faktor faktor subjektif ketika misalnya menunjuk Kapolri.
Oleh karena itu Presiden ingin mengingatkan Kapolri.
Nah, keberanian Jenderal Sigit selama ini seperti yang saya sampaikan tadi itu.
Kami harus memberikan dukungan. Ya.
Supaya kemudian internal kepolisian benar benar bisa profesional.
Dan kemudian terpercaya.
Dan mampu melakukan transformasi kelembagaannya.
Kemudian juga pengawasan.
Mulai dari atas sampai yang
Nah, karena itu kami di Komisi 3.
Senantiasa memberikan dukungan kepada Jenderal Sigit.
Untuk berani ya melakukan upaya pembersihan terkait dengan ikan-ikan busuk.
Katakanlah oknum-oknum anggota Polri yang kemudian tidak sejalan.
Dan itu pernah muncul kan di satu berita di harian nasional.
Yang tidak sejalan silahkan keluar.
Kan kira-kira begitu yang pernah saya baca.
Oleh karena itu dia harus memastikan itu.
Kita akan tunggu sama-sama bagaimana kemudian gerak cepat dan tegas dari Kapolri ini.
Karena sudah mendapat support langsung dari Presiden Joko Widodo.
Untuk kemudian melakukan bersih-bersih di dalam institusi Polri.
Pak Nasir dan juga Pak Bambang, terima kasih atas waktunya pada malam hari ini.
Selamat malam dan salam sehat selalu.